Kecelakaan terjadi di Simpang 5 Muara Rapak, Balikpapan, Kalimantan Timur pada Jumat pagi.
Data sementara Direktorat Lalu Lintas Polda Kalimantan Timur menyebut kecelakaan ini menewaskan 4 orang dan 4 orang lainnya luka berat.
Terkait kecelakaan ini, PT Jasa Raharja telah menyerahkan santunan kepada para korban.
Santunan untuk biaya perawatan senilai 20 juta rupiah diberikan untuk setiap korban luka.
Adapun korban meninggal mendapatkan santunan 50 juta rupiah.
Para korban ini mendapat santunan yang baik meninggal dunia.
Kami berikan santunan meninggal dunia, yang luka-luka kami memfasilitasi biaya perawatan di rumah sakit.
Karena kami sudah melakukan kerjasama dengan rumah sakit.